Ya, selamat sore Ferdi. Memasuki hari ke-13 mantan Ibu Negara Republik Indonesia.
Kristiani Herawati atau yang akrab disapa Ani Yudhoyono ini.
Dan memang tadi kami sempat berbincang langsung dengan putra sulung dari keluarga Yudhoyono.
Yakni Agus Harimurti Yudhoyono, bahwa saat ini memang kondisi Ibu Ani masih stabil.
Ada beberapa treatment ataupun perawatan khusus yang diberikan oleh tim dokter.
Ada dua jenis sebetulnya. Yang pertama adalah obat-obatan.
Ataupun Ibu Ani harus meminum obat-obatan untuk membunuh sel-sel kankernya.
Dan yang kedua ada injeksi. Nah, injeksi itu menyebabkan beberapa komplikasi.
Namun menurut Agus Harimurti Yudhoyono, semangat Ibu Ani Yudhoyono ini
Untuk melawan penyakit kanker darah yang dideritanya ini membuat keluarga.
Kemudian menjadi tegar dan juga bersatu padu untuk tetap mendukung.
Proses penyembuhan dari Ibu Ani Yudhoyono.
Nah, setelah treatment pertama atau meminum obat.
Obatan pembunuh sel kanker dan juga injeksi ini selesai dilakukan.
Dalam masa yang sudah ditentukan oleh tim dokter di Singapura ini.
Kemudian dari pihak keluarga dan juga tim dokter masih menunggu hasil.
Dari siapa sebetulnya yang bisa memberikan donor tulang belakang kepada Ibu Ani.
Nah, dari hasil tersebut kalau memang ada donor yang cocok.
Kemudian cangkok tulang belakang itu akan dilakukan.
Nah, itu kapan tepatnya masih menunggu rekomendasi ataupun hasil pemeriksaan.
Donor tulang belakang dari tim dokter di Singapura, Ferdi. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.